Lantas bagaimana para pejalan kaki yang sebelumnya merasa dirugikan dengan maraknya otopet listrik di jalanan menyikapi aturan yang akan diterapkan?
Sudah ada Ketua Koalisi Pejalan Kaki Alfred Sitorus. Bang Alfred, bisa mendengar suara kami?
Bang Alfred, apakah peraturan sementara yang akan segera diterapkan ini dinilai sudah cukup untuk melindungi hak pejalan kaki?
Jadi gini, para pejalan kaki melihat seperti apa wujud regulasi yang akan dikeluarkan oleh Pemprov DKI Jakarta untuk mengatur keberadaannya skuter listrik di DKI Jakarta khususnya, gitu ya.
Sampai saat ini kami harus melihat dulu seperti apa, baru nanti kita uji publikkan bahwa regulasinya itu seperti apa ke masyarakat.
Lalu Bang Alfred, sebenarnya untuk jangka panjang ini sebaiknya
Seperti apa peraturan ini nantinya diimplementasikan?
Jadi gini, harusnya idealnya kalau untuk regulasi itu kan harusnya directly harus dari pemerintah pusat ya.
Supaya bisa di follow oleh seluruh peraturan yang ada di daerah-daerah.
Jadi untuk saat ini diambil langkah oleh Pemprov DKI Jakarta untuk meminimalisir angka kecelakaan yang akan terjadi.
Sudah hampir ratusan lebih para pejalan kaki mengadu ke kami terkait dengan terserempet, tersenggol, dilindas kakinya oleh para skuter listrik ini.
Jadi karena keberadaannya skuter ini kan saat ini belum diatur apakah dia boleh di jalan raya, apakah dia boleh di trotoar, apakah dia boleh di jalur sepeda gitu loh.
Jadi sepertinya ini belum diatur keberadaannya di mana dia harus melintas.
Namun sampai malam.
Semalam ya, itu saya masih melihat bahwa skuter listrik itu masih berkeliaran di atas trotoar gitu.
Dan ini yang masih menghantui para pejalan kaki yang masih berjalan di atas trotoar bahkan di malam hari.
Bahkan tidak sedikit juga skuter-skuter listrik yang memang milik pribadi-pribadi yang kecepatannya itu bisa ada di atas 50 km per jam.
Lalu Bang Alfred, apakah dengan nantinya diterapkan
Peraturan sementara ini, optimiskah Bang Alfred untuk melihat apakah nantinya ini akan berpengaruh terhadap perlindungan hak dari para pejalan kaki itu sendiri, Bang Alfred?
Sebenarnya gini, ketika kami melihat bahwa ini hanya diregulasi oleh teman-teman di Pemprov DKI Jakarta.
Ini kami agak sedikit pesimis ketika pusat tidak akan mengatur gitu ya, belum mengatur ini.
Jadi sejogjanya harus memang diatur oleh pusat supaya lebih.
Bisa ketat.
Tapi yang kami coba lihat bahwa ini apa benar-benar nih teman-teman dari penegak hukum itu melakukan implementasi dari regulasi yang akan diterapkan di DKI Jakarta.
Jadi jangan sampai aturan ini menjadi macan kertas saja. Jadi hanya memenuhi bahwa publik mempressure pemerintah untuk segera dibuatkan aturan.
Namun ketika ini sudah menjadi.
Regulasi yang sudah ditetapkan ini menjadi macan kertas saja, jadi tidak ada impact-nya di jalan raya.
Karena ini lebih kepada bagaimana memproteksi para pejalan kaki, bagaimana memproteksi para pesepeda yang memang sudah punya jalur masing-masing gitu.
Ya, lalu terkait pesepeda dan juga pejalan kaki ini terakhir mungkin Bang Alfred bagaimana mungkin bisa disampaikan terkait
Menyikapi maraknya otopet listrik ini.
Sementara memang peraturan ini masih digodok begitu.
Ya, untuk masa transisinya sebenarnya ketika sesuatu yang memang belum diatur di jalan raya.
Sewajarnya ini harus ditarik dulu ya operasinya.
Baik itu milik pribadi ataupun milik yang memang penyedia jasa gitu.
Karena apa? Untuk menunggu kepastian hukum.
Kalau kepastian hukumnya belum dan korban sudah banyak, ini yang bertanggung jawab kan tidak ada jadinya ya.
Karena pemerintah juga lepas tangan ya.
Si penyedia jasa juga lepas tangan.
Pribadi-pribadi yang memiliki pun itu tidak bisa terlindungi secara ketentuan hukum yang ada.
Karena memang belum diatur secara jelas dan juga pasti gitu.
Itu sih sebenarnya kita menginginkan bahwa ada kepastian hukum terkait dengan kehadiran pendatang baru ini yang disebut sebagai skuter listrik.
Ya, baik, terima kasih Bang Alfred Sitorus, Ketua Koalisi Pejalan Kaki.
Sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Newsroom sore ini.